Ya, lalu bagaimana soal penerapan Undang-Undang KPK yang mulai berlaku hari ini 17 Oktober?
Sudah tersambung bersama kami melalui sambungan telepon dengan pengamat tata hukum negara.
Ada Ferry Amsari, Direktur Pusat Studi Konstitusi atau Pusako, Fakultas Hukum Universitas Andalas di Padang, Sumatera Barat.
Selamat malam, Mas Ferry.
Malam, Mbak Puspa.
Mas Ferry, kita tahu Undang-Undang KPK yang baru berlaku hari ini resmi tepat setelah 30 hari disahkan oleh DPR RI.
Kalau dari Mas Ferry Amsari melihatnya untuk dalam jangka pendek ke depannya, ini akan berdampak seperti apa dengan kinerja KPK?
Satu, saya komentari soal pemberlakuan dulu, Mbak.
Di pasal 73 Undang-Undang 12 tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Hari itu untuk kewajiban pemerintah atau presiden mengundangkan.
Ruu yang sudah disetujui bersama.
Proses pengundangan itu terdiri dari pemberian nomor dan kemudian pencantuman dalam lembaran negara.
Nah, kalau kemudian belum dicantumkan dalam lembaran negara berupa kemudian nanti ada nomornya dikeluarkan ya.
Tentu tidak bisa dinyatakan berlaku karena biasanya di pasal akhir sebuah undang-undang itu akan dinyatakan begini.
Bahwa undang-undang ini berlaku sesuai dengan tanggal pengundangannya.
Ketika dia diundangkan.
Dia langsung berlaku.
Apakah proses pengundangan itu sudah dilakukan?
Kita belum tahu.
Sampai sekarang kita belum lihat.
Undang-undang itu diberikan nomor yang bermakna bahwa sudah masuk ke dalam lembaran negara.
Ini masih menjadi misteri soal ini.
Tetapi kan memang ada kewajiban untuk memperlakukan undang-undang ini sesegera mungkin.
Tapi belum kita ketahui itu kapan gitu ya.
Dampak yang bisa ditimbulkan dengan berlakunya revisi Undang-Undang KPK ini cukup luar biasa menurut saya.
Dan itu akan mengganggu KPK sendiri.
Bukan karena banyak hal yang mencemaskan kita selama ini.
Karena bisa saja KPK tidak berfungsi dan segala macamnya ya.
Tapi ada hal lain.
Yaitu misalnya kebingungan publik mengenai pasal pasal yang ada di dalam revisi undang undang ini.
Dewan pengawas itu akan dibentuk bersamaan dengan pelantikan pimpinan KPK yang baru.
Tetap akan menjalankan kewenangan sebagaimana mestinya.
Saya tidak habis pikir padahal begini.
Keberadaan dewan pengawas itu oleh pembuat undang-undang dianggap penting untuk mengawasi kinerja KPK yang bermasalah.
Lucunya sebelum dewan pengawas itu.
Dibentuk, KPK tetap dianggap boleh menjalankan kewenangannya yang dianggap bermasalah itu.
Jadi artinya selama ini sebenarnya.
Proses pelaksanaan kewenangan KPK itu tidak ada masalah.
Lalu untuk apa kemudian dihadirkan dewan pengawas?
Kedua, ada problematika serius soal umur dari pimpinan KPK.
Kemarin sudah ada proses seleksi.
Salah satu yang lolos seleksi adalah orang yang berusia 45 tahun.
Sedangkan batas minimal usia pimpinan KPK, yaitu syarat untuk jadi pimpinan KPK itu adalah 50 tahun.
Nah, pertanyaan besarnya, bagaimana dengan nasib orang yang diseleksi kemarin?
Bukankah dia akan otomatis tidak memenuhi syarat sebagai pimpinan KPK?
Ini problematika ini bisa muncul karena memang.
Tidak ada ketentuan peralihan untuk mengisi kekosongan di masa transisi.
Dari undang-undang lama menuju undang-undang baru.
Maknanya Mbak Puspa, pembuat undang-undang tidak teliti, terburu-buru membuat undang-undang ini.
Sehingga esensi paling penting dalam pembuatan sebuah undang-undang menjadi tertinggal, tidak sempat dibuat.
Kalau ada yang keliru, kalau ada yang apa namanya?
Kurang teliti dengan perancangan undang-undang KPK ini?
Kalau tadi Mas Ferry juga menyebutkan tidak diketahui kapan kira-kira penanggalan Undang-Undang KPK yang baru ini dalam Kitab Hukum Negara begitu.
Atau mungkin tidak diketahui dengan diam-diam ditanggalkan agak berbeda, Mas Ferry.
Karena perancangannya juga sempat tertutup begitu.
Anda menanggapinya ini memang sengaja dibuat seperti itu atau gimana sih Mas Ferry?
Saya meresponnya begini.
Jadi biasanya kalau sampai ke tahap beginian.
Penomoran undang-undang itu sudah disiapkan.
Sehingga mereka kemudian langsung bisa mengundangkan sebuah undang-undang yang sudah disetujui bersama.
Tetapi sampai hari ini kan tidak kita dapatkan undang undang yang ada nomornya itu.
Nah, besar kemungkinan karena presiden sendiri ragu untuk mengundangkan RUU ini.
Walaupun presiden diwajibkan untuk mengundangkan karena batas waktunya sudah sampai begitu ya.
Nah, jangan-jangan memang presiden ada rencana untuk tidak mengundangkan undang-undang ini.
Dan mungkin ada rencana untuk menerbitkan perpu ya.
Saya tidak tahu pasti soal itu.
Tapi ini bisa dilihat ada keraguan raguan presiden dalam hal ini pemerintah.
Mungkin juga Dirjen PP.
Biasanya sih sudah ada nomor.

Tapi ini tidak, sampai hari ini saya tidak melihat ada penomoran itu.
Selain tidak ada penomoran, sampai saat ini juga belum ada nama-nama yang muncul untuk menjadi kandidat Dewan Pengawas, Mas Ferry.
Kalau menurut Mas Ferry sendiri yang mungkin akan masuk dalam jajaran dewan pengawas itu orang-orang siapa saja?
Ya, kalau menurut revisi Undang-Undang KPK kan Presiden berhak menunjuk langsung Dewan Pengawas.
Tanpa proses seleksi, kecuali presiden berikutnya ya.
Nah, itu artinya ya pasti orang-orang presiden kalau memang akan dipilih dewan pengawas.
Apabila kemudian presiden menentukan sendiri dewan pengawas, bukan tidak mungkin ya proses penegakan hukum di KPK dikendalikan oleh presiden.
Oke, oke, jadi kita harus tunggu strategi atau langkah apa ke depan yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Apakah yakin akan mengeluarkan perpu dalam waktu dekat atau tetap tadi dengan strategi?
Mudah-mudahan yakin setelah Presiden akan keluar Perpu. menunda penomoran itu.
Baik, baik. Terima kasih Mas Ferry Amsari, Direktur Pusako Fakultas Hukum Universitas Andalas sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.